Pak Sofyan mau ikut lomba di mana?
Eh, tunggu dulu.
Yuk. Nggak pakai digembok.
Puasa lu bocor berapa hari?
Satu hari dong.

Eh, telepon siapa lu?
Mau tahu aja.
Masya Allah, buset deh lu, Pur.
Oh, kesambet lu ya?
Kenapa jadi suara cowok?
Nih, ada telepon.
Kok kamu angkat?
Kamu ninggalin HP di sini.
Terus HP-nya bunyi.
Ya udah aku angkat aja.
Mana tahu penting.
Nih Pur. Pur.

bicara bisik aja gua sih
Saya nggak butuh.

itu dia mah
sama yang hoor pok
gua bucksain baru
Segar.
Masih marah ya?
Masih gak mau maafin?
Aku kayaknya akan sedih banget.
Terus aku bunuh diri.
Terus aku jadi pocong yang penasaran.
Yang terus mocongin kamu.
Kamu udah gak marah lagi?
Kita jalan sekarang yuk.
Pur.
aku mau jalan sekarang
Halo? Halo apaan? Ani? Ini gua. Ya Allah. Aninya udah pergi.
Maaf, Kong. Ronron nggak sengaja. Kirain nggak ada orang.
Bangetan lu ya.
Kakak Tisna, Rika kira kakak masih marah gara-gara kemarin Rika dijemput sama kakak Pur.
Makin marah.
Malah makin pengen ketemu.
Masa sih, Kakak?
Iya sih, Neng Rika.
Ini ada oleh-oleh buat Kakak Tisna.
Wah, terima kasih.
Dimakan ya, Kakak.
Iya, nanti kalau udah selesai nganter.
Udah, Neng Rika.
Eh, kenapa lah gue?
Ayo kejar aku.
Aduh, aduh. Ih, ih, aduh, aduh.
Aduh. Aduh. Aduh. Aduh.